Penyelenggaraan kompetisi Liga 1 dan 2 masih menunggu izin dan jadwal kompetisi.
Juga diinformasikan ini menunggu hasil dari Kongres PSSI yang rencananya akan digelar pada 29 Mei 2021 mendatang.
Lalu bagaimana perkembangannya dan seperti apa nanti teknis pelaksanaannya?
Kita sudah terhubung dengan Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19, Pak Soni Hari Harmadi.
Dan juga Direktur Utama PT LIB yakni Ahmad Hadian Lukita.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, Mbak Mepri. Saya.
Saya mau langsung minta bocoran ke Pak Ahmad Hadiani.
Pak, sejauh ini kan diinformasikan Polri akan memberikan izinnya hari ini, 27 Mei.
Sudah ada izinnya Pak dikeluarkan?
Secara fisik maupun informasi ini memang belum ada.
Tapi kami tetap optimis lah karena tentunya Pak Asop waktu itu kan pada saat kami mengadakan rakor.
Menyebut tanggal 27 Mei ini akan dikeluarkan izin.
Ini masih ada waktu lah, tanggal 27 ini kan bisa sampai jam 12 malam nih, Mbak Mepri.
Tapi kami sudah melaksanakan berbagai hal dan saya kira klub-klub juga sudah meyakini lah bahwa izin akan keluar.
Berarti optimis izinnya akan keluar.
Lalu sejauh ini seperti apa persiapannya, Pak?
Ketika izin nanti dikantongi itu berarti harus sudah mulai bergerak ya Pak ya?
Karena rencananya bulan Juli nanti.
Perencanaan dan konsep pertandingan nanti Liga 1 maupun Liga 2 sudah memang kami sudah susun.
Dan tentunya kami akan memberikan atau menginformasikan kepada klub-klub seperti apa kompetisi ini akan berlangsung.
Tentunya kita akan mengadakan pertemuan pada tanggal tertentu.
Mungkin setelah kongres kita akan menentukan dengan klub-klub Liga 1 dan Liga 2.
Oke, regulasinya seperti apa, Pak?
Mungkin boleh dibocorkan sedikit gitu, walaupun nanti jelasnya setelah kongres hari Sabtu.
Sejauh ini regulasi yang sudah disusun untuk bisa memastikan bahwa tidak ada potensi klaster baru nih dari Liga 1 dan Liga 2 yang akan digelar?
Kalau regulasi yang untuk pertandingan sendiri memang itu di PSSI itu sendiri.
Karena PSSI sebagai regulator akan mengeluarkan regulasi.
Draftnya beberapa sudah kami tahulah sedikit.
Tapi memang yang lengkapnya belum dan tentu nanti akan diumumkan secara resmi regulasi.
Kalau regulasi kan nanti menyangkut pertandingan itu sendiri.
Tapi yang jelas.
Kami di LIB diperintahkan untuk menyiapkan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Karena walaupun sudah dilakukan di Piala Menpora dan itu kami anggap sudah menjadi suatu bekal nanti di liga.
Tapi tetap kami akan sempurnakan nanti di Liga 1, Liga 2.
Lagi-lagi segala hal yang akan dilakukan harus sesuai dengan protokol kesehatan.
Saya akan ke Pak Soni.
Pak Soni, tadi memang Pak Ahmad Hadian ini belum mau membocorkan secara gamblang apa saja nih regulasinya yang harus diterapkan.
Nanti di dalam lapangan ketika Liga 1 dan Liga 2 ini digelar.
Tapi Pak Soni pasti sudah dapat bocoran juga ya Pak ya.
Sejauh ini apa nih Pak upaya dari tim Satgas untuk memastikan bahwa regulasi yang ada benar-benar dijalankan?
Dan protokol kesehatannya ini bukan cuma nama, tapi benar-benar dilakukan.
Ya Mbak Mepri, terima kasih.
Jadi dalam rapat terakhir tanggal 24 Mei yang dihadiri teman-teman Satgas.
Kami memberikan beberapa catatan kritis. Ya.
Yang pertama tentu.
Kita bisa melihat bahwa di tengah kasus yang sekarang meningkat.
Hari ini saja jadi kenaikan kasus aktif dalam.
Kira-kira dalam 8 hari terakhir terjadi kenaikan lebih dari 11.000 kasus aktif.
Jadi kita melihat memang kondisi pandemi pasca libur panjang ini masih ada peningkatan kasus.
Lalu kemudian juga yang kedua, kita juga belajar dari pengalaman India.
Bulan Maret lalu.
Menyelenggarakan pertandingan kriket antara tim nasional India dengan tim nasional Inggris.
Dan kemudian memicu lonjakan kasus.
Oleh karenanya kami menyampaikan beberapa rekomendasi.
Jika memang ini dilaksanakan, maka harus memperhatikan beberapa hal.
Yang pertama adalah memperhatikan peta zona risiko.
Jadi dilarang menyelenggarakan pertandingan di zona risiko merah dan zona risiko orange.
nah ini perlu dipakai
Diperhatikan karena dari beberapa tempat yang akan menjadi ajang pertandingan.
Itu ada beberapa yang masuk kategori zona merah.
Misalkan di Yogyakarta.
Lalu kemudian juga penerapan protokol kesehatan harus dilaksanakan secara ketat.
Bukan saja oleh pemain, tapi juga oleh official team.
Oleh wasit, ya, pendukung transportasi, pendukung venue di laga.
Pemain sebelum pertandingan H-
Kemudian tim di hotel dan.
Jadi semua harus melaksanakan protokol kesehatan.
Intinya, pertandingan di tengah pandemi ini tentu ada risiko.
Sehingga sebisa mungkin penyelenggara menekan risiko.
Jadi risikonya bisa ditekan serendah mungkin.
Tapi harus dipahami bahwa memang risiko yang rendah itu berarti tanpa risiko.
Sehingga kita betul-betul harus.
Cukup hati-hati di dalam pelaksanaan kegiatan.
Tadi Pak Soni juga menyatakan bahwa berdasarkan data ini kasus aktif terus meningkat.
Kemudian tadi sebelumnya saya sempat dialog juga bahwa mutasi atau kasus mutasi virus juga terus berlanjut.
Dan yang harus ditekankan adalah menghindari kontak.
Sedangkan kalau kita main bola kan tidak mungkin tidak ada kontak nih Pak.
Berarti protokol kesehatan seperti apa nih nanti yang harus dilakukan, harus ada?
Dari evaluasi Piala Menpora yang sebelumnya sudah digelar juga.
Ya, kami tetap mengapresiasi apa yang sudah dilakukan di dalam Piala Menpora yang lalu.
Tapi yang pertama memang kita memastikan bahwa semua yang terlibat langsung di dalam pertandingan yang tidak bisa menghindari kontak fisik.
Itu betul-betul bebas dari COVID-19.
Nah, mereka itu walaupun bebas dari COVID-19 punya potensi tular.
Ketika di dalam perjalanan, ketika sedang berlatih, atau di ruang ganti.
Misalkan ketika mereka di penginapan.
Sehingga semua potensi penularan tadi harus diminimalisir.
Kita tahu bahwa ada aturan upaya untuk melakukan swab antigen.
Bagi seluruh pemain, official team, termasuk pelatih dan juga wasit.
Tetapi pemain saja tidak cukup karena mereka punya potensi tertular tadi, Mbak Mei.
Jadi semua ruang potensi tertular tadi betul-betul kita minimalisir.
Dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Pak Ahmad Hadian, tadi Pak Soni sudah menjelaskan apa saja yang kemudian harus dilengkapi.
Nah, dari LIB ini siap tidak untuk memenuhi hal hal tersebut?
Dan ketika nanti tiba-tiba ada kasus positif, siapkah untuk liga ini dihentikan?
Jadi memang segala risiko tentu harus kita perhitungkan.
Pertama masalah kesehatan.
Dan keselamatan masyarakat itu tetap menjadi nomor satu buat kami.
Karena memang itu tujuan kita dan arahan dari BNPB pada saat kami melakukan rakor pun disebutkan.
Ada PPKM skala mikro yang harus dipatuhi.
Kita akan berkoordinasi dengan Satgas setempat.
Dan kami akan berdiskusi terus.
Setiap saat juga akan ada beberapa jauhan gitu mungkin.
Dan memang kalau memang terjadi hal yang ternyata mengakibatkan atau di sekitar situ memang ada sebuah yang akan beresiko, kami harus berhenti.
Memang itu kita akan dahulukan keselamatan dan kesehatan masyarakat.
Makanya protokol kesehatan kemarin waktu Piala Menpora dan kami akan lakukan lagi yang memang betul-betul kita hindari resiko tersebut.
Misalnya contoh, kita mengadakan ada zona 1, 2,
Di mana filternya akan terjadi.
Malah kita bikin zona.
Jadi makanya kita hindari sedikit mungkin pada saat beberapa pemain yang akan masuk ke area zona 4.
Di zona 5 harus kita filter dulu atau kita terperiksa lah istilahnya.
Di zona 4 pun, karena misalnya di daerah hotel atau apa pun, kita akan pantau.
CCTV pun akan kita pantau, di mana kalau ada yang keluar kita periksa lagi.
Kalau ternyata memang berbuat sesuatu hal yang tidak diharapkan, diinginkan.
Dan mencurigakan, kita akan isolasi atau apa pun.
Jadi memang pelajaran yang sangat berharga Piala Menpora kami melaksanakan karena itu akan menjadi simulasi di Liga.
Tentunya peningkatan-peningkatan akan terus kita lakukan, Pak Mepri.
Kita bicara sepak bola Indonesia ini nafasnya atau semangatnya juga datang dari supporter nih, Pak Ahmad Hadian.
Dan apa kemudian upaya yang akan dilakukan walaupun memang tidak ada penonton nanti di dalam stadion.
Tapi kan ada sejumlah supporter yang kemudian menggelar nobar.
Kalau kita lihat sebelumnya juga.
Bahkan ketika membuat potensi potensi kerumunan lah ya mungkin ada.
Apa yang akan dilakukan untuk memastikan bahwa tidak ada kerumunan?
Termasuk dari aktivitas nobar nobar yang dilakukan.
Kalau di stadion pasti kita akan lakukan memang tahap tahapan preventif.
Di mana ada penjagaan, ada penyekatan-penyekatan seperti sebetulnya dilakukan pada saat jelang Idul Fitri.
Misalnya transportasi jalan mana pun bukan hanya pintu masuk ke stadion.
Malah di area sebelum atau satu blok sebelum masuk stadion sudah ada penyekatan oleh kepolisian.
Dan kami sangat sangat apresiasi dengan bagaimana kepolisian bekerja sama dengan kami pada saat Piala Menpora.
Ini akan kita terapkan juga di Liga.
Sweepingnya akan dilakukan ya, Pak Ahmad Hadian.
Yang lebih penting lagi kampanye.
Memang mungkin secara tidak, kalau Mbak Mevri atau siapa pun bisa melihat media sosial kami melakukan kampanye tidak ada nobar.
Dukung dari rumah.
Itu akan terus kita dengungkan.
Karena itu hanya memang kita bisa lakukan itu dan kita mengadakan kegiatan-kegiatan yang sifatnya akan memberikan gairah kalau nonton di rumah.
Ada hadiah, ada apa.
Dan itu juga memang kemarin interaksinya sudah bagus.
Malah beberapa supporter yang kita libatkan itu memang juga membantu.
Misalnya contoh, ada beberapa supporter yang datang ke area tertentu, supporter yang memang menjadi tuan rumah.
Di tempat bertanding aja dan itu ada komunikasi.
Dan itu sudahlah, jangan deketin stadion.
Malah terus ada beberapa juga yang nobar.
Memang menobarnya tidak sengaja.
Karena ada satu TV menyala, pas sadar orang-orang yang naik motor berhenti dan itu juga sudah dibubarkan. Jadi.
Itu akan kita terus dengungkan.
Tidak bisa dibungkiri sepak bola ini menjadi atau memiliki magnet tersendiri ya Pak ya.
Apalagi di Indonesia.
Terima kasih banyak Bapak Ahmad.

Direktur Utama PT LIB, dan juga Bapak Sony Hari Harmadi yang merupakan Kabid Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Kita sama-sama harus komitmen untuk terus menjalankan protokol kesehatan.
Karena jangan sampai nanti justru akan menimbulkan klaster-klaster baru.
Terima kasih banyak Bapak-bapak atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Connected.